Tidak habis memang kita untuk membicarakan kasus pelanggaran HAM karena memang masih belum tuntas.
Dan memang masih menjadi utang besar pemerintah Joko Widodo yang sering menyebut di Nawacita dulu pada saat kampanye.
Ini semua akan dituntaskan, apalagi sekarang sudah hampir memasuki tahap akhir pemerintahan Joko Widodo.
Ada Komnas HAM yang genap berusia 25 tahun hari ini, sampai di mana peran Komnas HAM?
Semakin bergigi atau justru layu atau justru memang ada upaya untuk melemahkan?
Sudah hadir para narasumber di studio Mas Beka Ulung Hapsara, Komisioner Komnas HAM.
Bidang Pendidikan dan Penyuluhan.
Selamat malam, Mas Beka.
Terima kasih sudah hadir bersama kami di sini.
Selamat ulang tahun dulu untuk Komnas HAM.
terima kasih juga
Dan juga ada Mbak Puri di sini.
Puri Kencana Putri, manajer kampanye Amnesty International Indonesia.
Mbak Puri, terima kasih sudah hadir di sini.
Dan melalui sambungan telepon dengan Pak Ifdhel Kasim.
Pak Ifdal, selamat malam.
Selamat malam ya.
Tenaga Ahli Utama Kantor Staf Presiden.
Pak Ifdal, saya langsung saja ke Pak Ifdal dulu.
Karena Pak Ifdal waktunya terbatas sekali.
Menyambung tadi pertanyaan yang kami dapatkan dari Ketua Komnas HAM.
Mengatakan sebenarnya menanti langkah pemerintah yang konkret setelah pertemuan Komnas HAM.
Dengan Pak Jokowi bulan Juni lalu.
Apa Pak Ifdal?
Ya, itu kan yang ditunggu sebetulnya adalah apa yang harus dilakukan, apa yang dilakukan Komnas HAM.
Setelah mengadakan pertemuan dengan bertemu dengan presiden pada saat itu.
Karena kan ini kasus yang disampaikan oleh Komnas kepada Presiden.
Itu kan sudah masuk di jalur penyelesaian menurut Undang-Undang 26 tahun 2000 tentang pengadilan hak asasi.
Nah, karena di undang-undang itu jalannya sudah diberikan.
Yaitu penyelesaiannya itu adalah antara Komnas HAM dan Kejaksaan Agung.
Dan baru kemudian diserahkan kepada presiden untuk apakah diperlukan membentuk pengadilan HAM atau tidak.
Tetapi presiden juga sebelum membuat kepres juga menunggu dari rekomendasi dari DPR.
Nah, ini kasus yang di masa lalu ya, sebelum Undang-Undang.
Nah, karena itu setelah dipaparkan kasus-kasus, ada sejumlah kasus yang sudah diajukan ke Jaksa Agung.
Untuk ditindaklanjuti oleh Jaksa Agung.
Dan kendalanya apa yang dihadapi.
Tentu langkah berikutnya setelah pertemuan itu adalah.
Karena presiden sudah memerintahkan.
Untuk ada komunikasi dengan Jaksa Agung.
Dan juga Menteri Koordinator Politik Hukum dan HAM.
Lembaga yang memiliki otoritas terkait dengan itu harus.
Dan baru kemudian kita mengetahui.
Apa sih hambatan yang dihadapi?
Pasca pertemuan itu misalnya ya.
Pak Ifdal begini.
Artinya sekarang bolanya di Pak Jokowi.
Atau masih di Komnas HAM?
Karena kalau misalnya sudah bertemu dengan Pak Jokowi kemarin.
Kan logikanya, maksudnya semua orang juga melihat.
Media juga pada saat itu meliput.
Kan logikanya sekarang bolanya sudah di Jokowi.
Komnas HAM sudah dalam tanda kutip curhat nih misalnya ke Jokowi.
Pak Jokowi tolong bantu kami.
Tidak, tidak bisa.
Kan apa namanya kan ada batas-batas undang-undangnya gitu.
Jadi kalau misalnya masih tetap menggunakan jalur Undang Undang 26.
Maka presiden otoritasnya hanya memerintahkan kepada Jaksa Agung.
Untuk melakukan penyelidikan.
Sesuai dengan apa yang diajukan oleh Komnas HAM.
Apakah ada kendala yang dihadapi oleh Jaksa Agung?
Dari kasus yang diserahkan kepada Jaksa Agung itu.
Dan Jaksa Agung harus mengkomunikasikan dengan Komnas HAM.
Jaksa Agung kan sudah mengatakan kemudian bahwa buktinya minim.
Sulit untuk membuka kasus lama.
Apakah memang seperti
Seperti itu kondisinya, Pak Ifdal?
Enggak, itu kan harus ada ininya.
Kita tidak bisa misalnya hanya menyatakan seperti itu.
Tapi harus ada disertai dengan penelitian.
Atau disertai dengan alasan alasan yuridis yang cukup jelas.
Sehingga itu diberikan kepada Komnas HAM.
Sehingga Komnas HAM yang akan.
Melengkapi apa yang disebut oleh.
Oleh Jaksa Agung itu.
Tetapi juga Jaksa Agung juga harus.
Membentuk tim penyidiknya dulu gitu loh.
Baru bisa misalnya akan menindak.
Apa yang disebut tadi?
Kurang atau bukti bukti yang kurang.
Itu baru bisa terjawab.
Kalau juga di Kejaksaan Agung juga.
Bentuk tim penyidik untuk.
Kasus-kasus mana dari.
Katakanlah ada 7 ya.
Yang akan dikerjakan.
Akan ditindaklanjuti terlebih dahulu oleh Jaksa Agung.
Nah, itulah yang diminta.
Diserahkan kepada Komnas HAM.
Apa yang kurang tadi.
Oke, Pak Ifdal.
Pak Ifdal, sekalipun.
Oke, tadi itu adalah pertemuan Komnas HAM dengan.
Mei lalu kan sudah bertemu dengan keluarga korban.
Secara psikis Pak Jokowi sudah ketemu langsung.
Dengan keluarga korban.
Apa sulitnya sebenarnya sekarang?
Kemudian membentuk misalnya.
Pak Jokowi presiden loh.
Maksudnya bisa kan sebenarnya itu dilakukan semuanya?
Dan bisa cepat kan Pak Ifdal sebenarnya?
Masalahnya kan ini kan masalah.
Berada di dalam.
Jalur yuridis ya.
Karena itu kan presiden hanya.
Tangan presiden itu untuk kasus ini kan hanya kepada.
Jaksa Agung gitu loh.
Tidak kepada Komnas.
Karena Komnas itu lembaga mandiri yang.
Apa yang kewenangannya diatur dalam undang-undang.
Presiden hanya sudah memerintahkan kepada Jaksa Agung.
Untuk segera menindaklanjuti.
Dan Menteri Hukum dan
Menteri Koordinator Hukum.
Itu juga sudah membentuk satu semacam.
Semacam task force lah.
Membuat pertemuan antara Komnas HAM dan Kejaksaan Agung.
Ini berproses gitu loh.
Ini yang sedang didorong.
Ketika pada pertemuan dengan
Apa yang akan dilakukan?
Para keluarga korban.
Atau organisasi korban.
kepala staff presiden
Dengan penyelesaian itu?
Kita masih dekat.
Atau masih jauh?
Gitu aja deh, karena kasihan keluarga sudah.
Masuk media sosialnya.
Pak Presiden juga.
Tapi kalau misalnya.
Tidak ada langkah.
Ini serius loh.
Ini tahun politik.
Nanti bisa dituduh.
Dengan serangan serangan politik.
Ini hanya pencitraan.
Dan lain sebagainya.
Yang bisa segera.
Itu berarti kasus.
di atas tahun dua ribu
Yang menjadi konsentrasi sekarang.
Itu yang paling dekat ya.
Saya ke Mas Beka sekarang.
Kalau tadi mendengar penjelasan.
Sepertinya masih jauh ya.
Sebenarnya itu tergantung.
Dan komitmen politik Jokowi.
Kepada Jaksa Agung.
Kemudian sudah mengatakan.
Pelanggaran HAM yang berat.
Artinya dengan kewenangan tersebut.
Memang sangat terbatas.
Sulit menemukan bukti.
Untuk bisa memanggil.
Jauh lebih besar.
jauh lebih besar
Wewenangnya jauh lebih besar.
Kewenangan yang dimiliki oleh.
Sesederhana itu sebenarnya, Mbak.
Saya kira memang.
Dan juga jajarannya.
Karena pada saat pertemuan dengan.
Komnas HAM juga.
Menyatakan hal yang sama.
Apa detailnya yang pada saat itu?
Pada Presiden Jokowi.
Berkas laporan penyelidikan.
Udah spesifik ya.
Sudah sangat spesifik.
Ada 9 berkas laporan penyelidikan.
Memang kemudian kalau kita.
Misalnya penyelesaian yuridis.
Memang benar apa yang.
Bahwa ada yang memang harus pakai.
Jalur DPR dulu.
Ada yang kemudian presiden dulu.
Tapi kan ini menu-menu ini.
Kami serahkan kepada.
Untuk memilih mana yang.
Kita juga tidak menghitung.
Berasal dari mana saja.
Misalnya kasus mana yang akan jadi.
Kata Pak Ifdal.
Itu adalah Wasior.
Pada pertemuan tersebut.
Kepada Komnas HAM.
Artinya kami juga.
Waktu itu memberi gambaran singkat.
Ini ada kasus.
Terus kemudian ada.
Dan yang lain sebagainya.
Ada juga kasus di Aceh.
Artinya kasus pelanggaran HAM itu kan.
Di Wasir Wamena saja.
Tapi juga ada di Aceh.
yang setelah tahun dua ribu
Oke, Mbak Puri.
Progres kita sebenarnya?
Amnesty International kan.
Terus memberikan rating.
Kita sejauh apa.
Selama pemerintahan Joko Widodo.
Tentu ini dikaitkan dengan itu.
Sesuai dengan nawacitanya.
Bagaimana progres Indonesia?
Sebelumnya saya mengucapkan.
Selamat ulang tahun.
Yang masuk ke tahun.
Dan ini menjadi.
Tantangan yang cukup besar.
Untuk Komnas HAM.
Pemerintahan yang sangat demokratis.
Yang terpilih dengan.
Mandat publik yang cukup besar.
Yang menjadi hambatan.
Untuk tidak mau.
Dan tidak mampu.
Dalam tanda kutip.
Penyelesaian kasus-kasus pelanggaran HAM berat.
Itu menjadi pertemuan yang sebenarnya.
Tidak terlalu spesial.
karena tahun dua ribu delapan
Masanya SBY juga.
Sudah ada pertemuan yang sama.
Masih sangat minim.
Tantangan hari ini adalah.
Melampaui batas yuridis.
Untuk melihat situasi hari ini.
Hampir 5 tahun yang lalu.
Membicarakan hal yang hampir sama.
Ini sudah masuk.
Dan ada keinginan untuk presiden.
Pada liga selanjutnya.
Agak pesimis dengan.
Pemerintahan hari ini.
Memang pemerintah hari ini.
Sudah cukup banyak membangun.
Bagaimana martabat manusianya.
Dengan keadilan ekonominya.
Tentang satu institusi.
Yang selalu dijadikan.
Korban dan publik.

Institusi ini dibentuk.
Dalam tanda kutip.
Menjadi institusi yang semakin baik.
Ada banyak kasus.
Kita bisa tahu.
Mas Beka Marsinah.
Yang hari ini.
Menjadi menteri lagi.
Yang hari ini.
Yang melakukan assessment.
Dan Jaksa Agung.
Ini agak lucu.
Sudah ada laporan penyelidikan.
Menyebutkan satu nama menteri ini.
Oleh pemerintahan yang.
Meskipun satu tahun.
Tapi juga digoyang.
politik yang lainnya
Menteri ini diberikan.
Otoritas yang besar.
Urusan politik.
Keamanan dan hukum.
Dan diminta untuk mengevaluasi.
Dan Kejaksaan Agung.
Saya potong di situ dulu.
Kita sekarang jeda dulu.
Nanti setelah jeda.
Ada juga rencana.
Yang disampaikan oleh Menteri.
Yang tadi disebut oleh.
Pak Ifdhel Kasim itu.
Ada rencana untuk
Kita bisa sampaikan itu ya.
Kita setelah jeda ya.
Saya sebenarnya ingin membahas.
Seberapa dekat sih kita
Dengan penyelesaian itu.
Karena keluarga pasti.
Sudah lelah menunggu ini semua.
Tetap bersama kami.
Di CNN Indonesia Prime News.
Anda masih bersama kami.
Kami masih membahas.
Kasus HAM berat.
Ini berkaitan dengan.
Seperempat abad Komnas HAM.
Dan kami punya.
Pelanggaran HAM berat.
Yang dibawa oleh Komnas HAM.
Diminta oleh Komnas HAM.
Oleh Jaksa Agung.
kalau misalnya kurang jelas
bisa dilihat di belakang
perusahaan mei sembilan puluh delapan
Penghilangan orang secara paksa 9798.
peristiwa talang sari delapan puluh sembilan
Yang kemarin dibawa.
Yang terdekat memang.
Wasior dan Wamena.
Progresnya juga sejauh apa?
Wasior dan Wamena ini.
Jaksa Agung mungkin sudah.
Komnas HAM sempat melakukan pertemuan.
Tim dari Kejaksaan Agung.
Ada pemisahan berkas.
Dan tempus delicti.
Tapi itu tidak butuh.
Waktu yang lama.
Karena itu kan.
Hanya pekerjaan teknis gitu.
Mana yang kemudian.
2 minggu selesai.
Pemisahan berkas ini.
Membentuk tim penyidik gitu. Karena kalau ngomong undang-undang kan yang disebut penyidik dalam peristiwa pelanggaran HAM.
Hanya Jaksa Agung saja.
Dan itu bisa kan?
Dan itu bisa.
Mereka punya kewenangan.
Dan sangat mudah.
Ya itu lagi.
Bahasa yang paling klise adalah.
Nggak mau gitu ya, Mbak?
Ini kan ada problem.
Antara Jaksa Agung.
Dengan Komnas HAM.
Presiden yang terpilih.
Juga harus melihat.
Sifat dari ketegangan ini.
Hak asasi manusia.
Antara Komnas HAM.
Dan Kejaksaan Agung. Apakah dia bisa misalkan
Lingkaran sekitarnya. Dia punya.
Otoritas politik yang tinggi.
Ada Dewan Pertimbangan Presiden.
Untuk diajak konsultasi.
Mengapa ketegangan ini?
Dari tahun ke tahun.
Dari masa ke masa.
Dia juga bisa.
Atau membangun semacam.
Dengan para ahli hukum.
Satu hari sebelum pertemuan korban.
Adalah pertemuan para ahli hukum.
Dan hak asasi manusia.
Presiden ingin mendapatkan feedback.
Tentang situasi hukum.
Dan HAM di Indonesia.
Apakah juga ada masukan?
Antara Komnas HAM dan Jaksa Agung.
Direktur Amnesty International.
Tentang beberapa hal.
Tentang situasi Papua.
Tentang pelaksanaan implementasi.
Yang hanya berjarak 50 meter.
Nggak direspon.
Nggak direken.
Nggak ada tindak lanjut.
Karena kita tahu korban tidak.
Kembali muda, tidak mungkin waktu di.
Beli lagi. Kita tahu juga.
Giat sibuk berpolitik.
Politik, aktor-aktor yang
Kemudian muncul dalam berkas berkas penyelidikan.
Komnas HAM, ini harusnya.
Memberikannya kepada pihak yang tidak tepat.
Dalam hal ini tadi agak-agak.
Membingungkan memang korban. Korban.
Pasca pertemuan Mei itu diminta untuk.
Buat pertemuan lanjutan dengan Pak Muldoko.
Kantor staf khusus kepresidenan.
Sebagaimana tadi Bang Ifdal juga sudah sampaikan.
Tapi ada mainan baru nih.
Kami punya coffee morning segala macam kan.
Pada saat itu. Betul.
Tapi juga ada mainan baru.
Yang namanya Dewan Kerukunan Nasional.
Mainan ini nggak baru-baru banget.
Mainan ini sudah muncul setelah.
Lalu dibentuk permainan baru ini.
Kerukunan karena ingin mengambil cara yang cepat.
Cara yang instan tentang rekonsiliasi.
Tapi rekonsiliasi yang seperti apa kualitasnya?
Apakah kita bisa menghadirkan
Kebenaran dan keadilan secara setara di sini.
Kalau komposisinya hanya.
Benar menurut versi.
A, B, C, tapi tidak secara holistik.
Tadi Mas Beka bilang problem HAM itu.
Bukan cuma satu titik di Wasior dan Wamena.
Di angka nomor 7, tapi di Indonesia.
Dari Aceh sampai Papua.
Itu menjadi pekerjaan besar.
Tidak hanya diberatkan kepada.
Komnas HAM, tapi juga kepada sektor-sektor.
Yang harus melakukan bersama-sama.
DKN itu apakah visible?
Sebenarnya Mas Beka?
Maksudnya saya pribadi sampai sekarang.
Masih agak bingung ketika.
Yang begitu memilukan seperti itu.
Kemudian hanya diselesaikan.
Kemudian melalui DKN.
Tidak ada siapa yang ditunjuk bertanggung jawab.
Jadi begini, kalau soal DKN.
Tentu saja Komnas HAM.
Itu kan salah satu alternatif penyelesaian pemerintah kan?
Kalau soal DKN.
Komnas HAM tidak pada posisi.
Karena kami memang kewenangan kami kan bagaimana.
Kemudian berkas penyelidikan.
Yang sudah diselesaikan bisa diselesaikan.
Lewat jalur yuridis.
Punya kewenangan.
Jelas parameternya ada tiga paling.
Tidak saya catat. Yang pertama.
Tadi seperti yang disampaikan Puri.
Yang kedua soal siapa saja.
Aktor-aktor yang terlibat.
Yang ketiga tentu saja.
Menghadirkan keadilan bagi para korban.
Dan keluarga korban. Ini yang terpenting.
Dan kami percaya di Komnas HAM.
Yang bisa diselesaikan lewat.
Dari lewat pengadilan lah kemudian.
Secara terang benderang sebenarnya.
Konstruksi pelanggarannya seperti apa.
Siapa saja yang terlibat.
Dan kemudian dihukum.
Jelas kemudian setelah itu.
Kemudian negara kemudian melakukan.
Misalnya kompensasi, pemulihan, dan yang lain.
Sebagainya, dasarnya jelas.
Lewat pengadilan itu ada perintah jelas.
Misalnya siapa atau kasus apa.
Memerintahkan negara untuk melakukan pemulihan.
Apa aja bentuknya bisa.
Kita lihat undang-undang.
Tapi Jokowi juga sempat meminta pertimbangan soal DKN ke Komnas HAM?
Tidak secara spesifik.
Begitu, karena jelas.
Apa, saya kira presiden.
Tahu betul mana batas.
Yang apa harus.
Disampaikan atau ditanyakan.
Kepada Komnas HAM.
Oke, Mbak Puri, kembali saya tertarik.
Soal DKN, apakah kemudian keluarga korban
Mungkin sudah ada yang bercerita kepada Anda.
DKN itu? Mereka sama sekali.
Tidak antusias, terutama untuk.
Kasus-kasus yang sudah melampaui.
Proses penyelidikan cukup tinggi.
Seperti kalau tadi.
Kita belum sempat banyak berdiskusi tentang.
Itu sifat dari.
Hukumnya itu sudah sangat tinggi.
Dan mereka sebenarnya.
Menagih 4 rekomendasi.
Yang sudah dikeluarkan oleh panitia khusus.
Mencari keberadaan 13 orang hilang.
Membentuk pengadilan HAM ad hoc untuk.
Kasus ini. Kemudian.
Memberikan kepastian hukum.
Hukum yang tepat yang ada.
Indonesia dan menjamin.
Ketidakberulangan. Dan ini sudah.
Dan arahannya memang di dalam.
Hasil rekomendasi pansus tersebut adalah presiden.
Diminta untuk membentuk kepres.
Jadi tinggal Jokowi.
Dengan hati dan kepala yang dingin saja.
Melihat sifat dari masing-masing.
Kasus tersebut. Mulai dari 65.
Semanggi 1, Semanggi 2, Tanjung Priok.
Meskipun semua pelaku divonis bebas.
Tapi ada keadilan korban yang harus dipenuhi di sana.
Malang Sari, Petrus segala macam.
Sampai kemudian kasus penghilangan.
pak ksas seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan jadi memang
Harus Pak Jokowi harus punya waktu yang
Cukup untuk melihat masing-masing kasus ini.
Ketergesa-gesaan waktu sudah masuk tahun.
Politik ya sudah lewat.
Hal yang sifatnya protokoler.
Hanya berbasis undang-undang dan.
Lain sebagainya sudah dilemparkan ke sana kemari. Tapi.
Dia juga sebagai pimpinan harus punya.
Waktu yang cukup untuk memahami.
Sebenarnya apa yang terjadi di Indonesia selama
10, 50, 20 tahun.
Terakhir ini. Oke.
Mas Beka, sebenarnya saya menarik.
Tadi mendalami soal ketegangan.
Antara Komnas HAM dan Kejaksaan Agung.
Selama ini juga terjalin.
Tektokan juga bisa, tapi.
Apa yang masih mengganjal?
Sebenarnya? Sebenarnya begini.
Jelas bahwa pasca.
Pertemuan Komnas HAM dengan Presiden.
Memang kami koordinasi.
Dengan tim dari.
Kemenko Polhukam yang juga di situ.
Ada Kejaksaan Agung di situ.
Lebih banyak kemudian.
Terhadap pasal pasal dalam undang undang.
Bukti permulaan yang cukup itu seperti apa?
Terus kemudian seberapa.
Besar yang namanya.
Kewenangan penyelidikan itu.
Apakah kemudian misalnya.
Memanggil paksa atau yang lain.
Itu lebih ke arah.
Memang di Komnas HAM sendiri ya.
Merasa bahwa penyelidikan kami sudah selesai.
Sudah selesai, sudah final begitu.
Sehingga ya ini harus ditindaklanjuti.
Oleh Kejaksaan Agung. Hanya itu.
Tetapi kemudian memang.
Hanya dengan Kejaksaan Agung, tetapi juga.
Dengan kementerian atau lembaga lain.
Sepanjang itu diperlukan untuk.
Pelanggaran HAM yang berat.
Jadi ini bukan soal.
Ego sektoral di mana.
Komnas HAM merasa.
Apa sebagai lembaga.
Independen terus menerus seperti itu.
Tanpa koordinasi tidak seperti itu. Tapi.
Jelas kami berkeinginan.
Hanya ingin menyelesaikan.
Kasus-kasus yang ada dan itu.
Tentu saja tidak bisa diselesaikan.
Sendiri. Misalnya kemudian kami.
Juga sempat apa ketika.
Rapat dengar pendapat dengan.
DPR, kami juga menyatakan.
Sikap dan posisi kami.
Penyelesaian kasus-kasus HAM.
Yang berat ini. Termasuk kemungkinan.
Pada saat pertemuan.
Komnas HAM dengan Pak Jokowi.
Yang di situ ada Jaksa Agung mungkin.
Sebenarnya memang ada usaha upaya.
Untuk menjembatani ketegangan itu?
Ya, tentu saja.
Pak Jokowi waktu itu memang didampingi.
Oleh Jaksa Agung.
Terus kemudian Menteri.
Hukum dan HAM, Pak Yasona Lauli.
Serta kepala staf presiden ya. Sesuai memang kapasitas
Dan juga Pak Pratikno.
Sebagai kalau tidak salah.
Ada Pak Pratik juga.
Artinya memang Pak.
Apa yang jadi pesan.
Komnas HAM ke jajarannya.
Tidak hanya satu dua.
Jajaran di kabinetnya, tapi.
Memang ada 4 orang yang.
Saya kira memang pada posisi itu.
Untuk mendengar apa yang dimaui oleh Komnas HAM.
Oke, oke. Setelah jeda.
Kita sekarang jeda dulu.
Nanti selanjutnya kita membahas.
Sekarang sudah 25 tahun Komnas HAM.
Masih banyak kasus pelanggaran HAM.
Yang masih belum tuntas.
Tentu saja sudah dibahas di awal.
Tapi apa yang bisa dilakukan sekarang?
Jangan sampai memang ada upaya untuk.
Membuat Komnas HAM semakin layu.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas soal.
Apa kabar kasus pelanggaran HAM?
Berat yang memang sampai saat ini masih belum terungkap.
Kami punya sedikit informasi, kami punya informasi.
Kejaksaan Agung. Ada tiga alasan kasus.
Pelanggaran HAM sulit diselesaikan.
Ini versi Jaksa Agung. Kita lihat.
Sama-sama. Yang pertama, salah satu
Kendala utama penuntasan kasus pelanggaran HAM.
Masa lalu adalah.
Sulitnya pencarian bukti untuk meningkatkan penanganan.
Kasus hingga ke tahap penuntutan.
Kemudian yang kedua, banyak.
Kasus pelanggaran HAM masa lalu.
Terjadi sebelum undang-undang.
Peradilan HAM terbit di tahun 2000.
Karena itu prosesnya harus melalui keputusan.
Politik DPR dan pembentukan peradilan.
Ad hoc. Ini juga tadi sudah.
Disampaikan oleh Mbak Puri. Kemudian yang ketiga.
Dari Kejaksaan Agung juga tidak menemukan.
Ada bukti kuat.
Yang bisa diambil dari hasil.
Penyelidikan Komnas HAM.
Mas Beka dari Komnas HAM.
Saya mengutip yang terakhir itu.
Bukti kuat yang bisa diambil dari hasil.
Penyelidikan Komnas. Iya, begini.
Padahal penyelidikan itu sudah.
Komprehensif bertahun-tahun lamanya.
Dengan standar penyelidikan.
Komnas HAM itu sudah.
Ada tiga pengadilan HAM.
Tanjung Priok, Abepura.
Dan Timor Timur.
Artinya sebenarnya tidak cukup.
Kuat juga alasan Kejaksaan Agung.
Tidak menemukan bukti kuat.
Karena kita sudah.
Punya tiga pengadilan HAM.
Sebenarnya di Indonesia.
Dengan standar penyelidikan yang dimiliki.
Kemudian memang kasus per kasus.
Akan beda tentu saja dan itu.
Tidak cukup kuat lah sebenarnya alasan.
Dari Kejaksaan Agung apa?
Berbicara bahwa tidak cukup.
Bukti yang kuat begitu karena.
Dengan standar penyelidikan.
Komnas HAM sudah ada 3 pengadilan.
HAM di Indonesia.
Mbak Puri, kalau Anda lihat ada tiga alasannya tadi.
Itu kembali soal soal soal.
Teknis ya, bisa dikatakan begitu.
Apa menurut Anda?
Ini kan hukum semakin.
Semakin baik interpretasinya dan.
Semakin memudahkan korban untuk.
Mendapatkan akses keadilan.
PBB juga sudah.
Pertemuan 5 sampai 7 Februari 2018.
Pimpinan tertinggi, komisioner.
Hak asasi manusia di PBB juga.
Memberikan dukungan terhadap Komnas HAM.
Dan Presiden Indonesia untuk.
Menyelesaikan kasus-kasus pelanggaran HAM berat.
Artinya kalau kita kemudian terbatas dengan.
Tafsir ayat per ayat.
Pasal per pasal tanpa tidak bisa.
Yang sudah dikumpulkan, dilakukan selama.
Puluhan tahun ini sayang sekali.
Kesempatannya tidak pernah digunakan.
Oleh Presiden Indonesia.
Yang terakhir terutama tentang.
Ini ya, ini keluarga korban sudah bolak-balik.
Ke sana kemari gitu ya.
Kemudian nama-nama juga.
Sudah dimunculkan oleh Komnas HAM.
Ada peristiwa-peristiwa ketika Komnas HAM.
Dalam beberapa kali rilis juga sudah disebutkan.
Oleh Komnas HAM kita semua.
Komnas HAM punya kewenangan subpoena memanggil paksa.
Dan kita tahu ada beberapa nama yang tidak.
Mau hadir di sana. Memang ada ketegangan.
Kekerasan pelanggaran HAM.
Yang dilakukan oleh aktor negara.
Di masa pemerintahan Soeharto.
Itu memang menunjukkan bahwa tidak ada.
Niat baik dari otoritas.
Keamanan yang memang.
Saat itu memegang penuh kontrol.
Kekuasaan, keamanan untuk.
Mau bekerja sama oleh mekanisme-mekanisme.
Penyelidikan independen ini.
Nah, yang ingin kami pastikan bahwa.
Tindak lanjut dari.
Penyelidikan independen ini yang mana memang.
Komnas HAM harus didukung penuh untuk.
Melaksanakan tugasnya. Presiden kalau
Kurang mampu memahami diskusi.
Lebih sering lah dengan Komnas HAM. Kalau sekarang sudah ada.
Jawaban respon seperti itu, apakah menurut
Anda memang Komnas HAM masih dianggap ada atau
Tidak ada. Harus diperkuat ya?
Sudah 25 tahun. Memang.
Wajahnya tahun-tahun pertama.

Paris Principles lah. Sebagaimana.
Orang percaya Indonesia memang saat itu masuk.
Pada fase demokrasi yang lebih baik.
Tapi juga orang-orang seperti.
Baharudin Lopa yang saat itu Komnas HAM bekerja sama.
Dengan Kejaksaan Agung saat itu. Ritmenya.
Menarik antara Komnas HAM dan Kejaksaan Agung.
Harusnya hari ini jauh lebih baik dengan.
Komposisi Komnas HAM yang.
Jauh lebih baik.
Komposisinya ketimbang.
Kemarin yang ada rotasi kolektif.
Kolegial itu sudah.
Udah lewat lah. Tapi hari ini harus diperkuat dengan.
Dengan masyarakat sipil yang semakin baik.
Media yang semakin baik, mau.
Bekerja sama mendukung pemerintahan hari ini.
Yang memang agak.
Dalam tanda kutip lemah.
Dalam sektor hukum dan hak asasi manusia.
Presiden sekali lagi kalau kurang.
Diskusi dengan itu. Komnas HAM sangat.
Terbuka, saya yakin. Organisasi seperti
Amnesty International Indonesia sangat terbuka.
Untuk memberikan masukan-masukan.
Konstruktif terhadap presiden.
Nah, kalau Komnas HAM sendiri selama ini merasa.
Ada upaya untuk.
Melemahkan atau bagaimana?
Kalau sampai sejauh ini dari kami ya.
Di periode yang baru ini memang.
Tidak ada upaya pelemahan Komnas.
Tetapi memang. Tapi pengabaian ada?
Pengabaian ya kalau pengabaian.
Untuk tidak melanjutkan.
Rekomendasi yang dari Komnas tentu saja.
Ada, dan ini kan juga bisa.
Dilihat dari beberapa waktu kita.
Pertemuan dengan setelah pertemuan.
Dengan Presiden sampai saat ini belum ada.
Tindak lanjut yang konkret begitu.
Tetapi memang kita menghadapi.
Yang berbeda. Ya, betul.
Dan itu juga harus jadi pertimbangan.
Bagaimana Komnas HAM.
Bekerja ke depan. Karena.
Komnas HAM ini lembaga.
HAM independen yang bekerja.
Berdasarkan empat undang-undang.
Sekaligus. Dan ini tidak banyak.
Dengan kewenangan atau kemudian mandat.
Empat undang-undang sekaligus.
Ini saya kira juga apa jadi.
Perhatian. Bukan hanya.
Ya, tentu saja partisipasi.
Dari masyarakat menjadi penting di situ.
Dengan partisipasi dan tuntutan.
Dari masyarakat, saya kira.
Apa legitimasi Komnas HAM untuk
Kemudian berperan dalam penyelesaian.
Kasus-kasus pelanggaran HAM yang berat.
Pelanggaran HAM misalnya juga.
Akan menjadi semakin kuat dan dibutuhkan.
Apalagi misalnya begini.

Ini kan juga mengubah.
Sebenarnya kalau bahasa kami.
Itu mengubah peradaban.
Bangsa Indonesia. Ketika

Hak asasi manusia membutuhkan.
Keberanian ekstra dengan.
Resiko di penjara, subversif dan yang lain.
Sebagainya. Tetapi sekarang.

Meskipun pemahaman tentang HAM yang
Salah atau kurang tepat segala macam.
Ngomong HAM sebagai standar hidup mereka.
Bahwa tiap orang sudah menyadari ini hak asasi saya loh gitu ya. Dan ini kan.
Saya kira perubahan yang paling
Mendasar ketika kita apa.
Mencatat perjalanan 25 tahun.
Banyak sekali begitu.
Siapa mau di Jakarta.
Maupun di Papua.
Mau di Aceh, di Kalimantan.
Sudah melek tentang hak asasi manusia sebagai.
Standar hidup gitu di Indonesia.
Mbak Puri, sekarang kita bagaimanapun sudah.
Memasuki tahun politik.
Pembicaraan soal hampirang.
Hak asasi manusia.
Ini biasanya semakin rame menjelang
Menjelang pilpres apalagi.
Nanti menjelang kampanye.
Sekarang mesti dilakukan?
Anda mungkin punya saran untuk misalnya.
Komnas HAM agar memastikan.
Tidak kemudian tergelincir dan.
Dijadikan alat oleh.
Entah itu yang berkuasa atau yang oposisi.
Kita tahu pengalaman 2014.

Tidak mau mengambil sikap dan.
Bahkan tidak menyuarakan.
Satu kata pun. Tapi memang.
Kita harus percaya bahwa lembaga ini adalah.
Lembaga yang bergengsi.
Tadi kalau Mas Beka bilang.
Lembaga yang membangun peradaban.
Kultur hak asasi manusia. 25 tahun yang lalu.
Orang takut mungkin.
Butuh harga yang harus dikeluarkan.
Untuk bicara HAM. Tapi kita harus juga.
melihat dua puluh lima tahun ke depan komnas ham mau
Akan seperti apa sih? Nah.
Dalam tahun politik yang akan kita hadapi.
Beberapa bulan ke depan. Saya pikir.
Komnas HAM harus memainkan peran sentralnya.
Paling mudah untuk paham istiqomah.
Mandat Komnas HAM itu sendiri.
Melakukan penyelidikan terhadap kasus-kasus.
Pelanggaran HAM berat dan pelanggaran HAM. Kita tahu.
Karakter pelanggaran HAM sekarang tidak cuma.
Berdimensi pelakunya adalah.
Negara. Ada juga kecenderungan pelaku-pelakunya.
Adalah aktor non negara. Kita tahu.
Kasus-kasus seperti yang menyerang.
Kasus yang muncul di sektor bisnis dan HAM.
Itu melibatkan komponen aktor non negara.
Saya percaya dengan komposisi Komnas HAM.
Hari ini seharusnya jauh lebih bijaksana.
Dan agak sedikit gesit.
Memainkan perannya di depan presiden. Jadi.
Presiden harus menganggap bahwa.
Lembaga independennya ini.
Dan memang layak untuk dipertahankan.

Banyak orang juga sudah.
Bicara tentang HAM dalam spektrum.
Yang lebih luas lagi.
Jadi ini menjadi tantangan.
Komnas HAM untuk tetap merawat.
Kepercayaan publik Indonesia.
Oke, merawat kepercayaan publik Indonesia.
Penanganan kasus HAM berat.
Tidak akan muncul lagi.
Katakanlah untuk pembahasan menjelang.
Tahun politik seperti ini?
Kalau kemungkinan muncul.
Saya kira besar.
Dan sebenarnya harus muncul.
Dalam pengertian dalam diskursus.
Politik publik gitu. Artinya kemudian.
Publik harus semakin tahu.
Ada peristiwa pelanggaran HAM yang berat.
Sekaligus bagaimana kemudian mereka.
Harus bersikap kepada korban.
Keluarga korban, dan keadilan itu.
Harus didapatkan dari mana?
Saya kira itu akan menyehatkan.
Kita semua daripada kemudian.
Tentang hak asasi manusia Indonesia.
Karena jangan salah juga ketika kita.
Hak asasi manusia di luar negeri.
Indonesia paling banyak dipuji.
Inovasinya, terus dengan kemudian.
Banyak instrumen internasional.
Dan yang lain sebagainya.
Dan ini juga harus, saya kira harus.
Dibawa ke dalam negeri diskursus ini.
Supaya lebih sehat lah.
Oke, amin itu semua.
Kita berharap kasus.
Penanganan kasus pelanggaran HAM berat itu.
Terjadi dalam waktu dekat.
Kita lihat step by step pengungkapannya.
Wasior Wamena itu dulu ya yang paling bisa.
Lihat dalam waktu dekat. Terima kasih, Mbak Puri.
Terima kasih Mas Beka.
Sudah mau berbicara di CNN Indonesia Prime News.
Dan 8 anggota tim sepak bola yang terjebak.
Di dalam gua di Thailand berhasil.
Dievakuasi. Kami hadirkan informasinya setelah.
Jeda. Mas Beka, makasih banyak.